Di tengah situasi perekonomian 2022 yang penuh tantangan, bahkan diwarnai krisis, baik krisis pangan, krisis energi, dan geopolitik.
Menteri Perdagangan berhasil menorehkan catatan positif.
Hal ini diungkap langsung oleh Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Dalam acara catatan awal tahun dengan tema Optimisme Perdagangan 2023, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan
Memaparkan keberhasilan menurunkan harga minyak goreng. Dan harga yang bisa dikendalikan. Sejak dilantik oleh Presiden Joko Widodo 200 hari lalu, Mendag mengatakan telah berhasil mengendalikan harga minyak goreng ke angka Rp14.000 per liter. Alhamdulillah tidak sampai satu bulan, 21 hari, sejak pelantikan, minyak goreng kemasan rakyat dengan merek Minyak Kita yang dijual sebagai eceran tertinggi Rp14.000 per liter berhasil diluncurkan pada 6 Juli 2022. Dalam 100 hari kerja
Menteri Perdagangan, minyak kita sudah tersedia di 34 provinsi, termasuk NTT, Papua Barat, Papua, dan harga tetap sesuai HET yaitu Rp14.000 per liter. Zulhas mengatakan strategi yang
telah mencapai harga minyak goreng ke angka rp sepuluh per liter
Pokok. Mendag juga menyampaikan capaian kinerja ekspor yang surplus selama 31 bulan berturut-turut sejak Mei 2020. Pada Januari hingga November 2022, surplus sudah mencapai 50,59 miliar dolar Amerika.
Angka tersebut menjadi rekor sejarah baru Indonesia karena melampaui rekor tertinggi sebelumnya tahun 2006.
Dengan nilai surplus 39,73 miliar dolar.
Secara keseluruhan capaian kinerja ekspor yang lebih tinggi dari impor.
Menjadikan neraca perdagangan Indonesia surplus.
Selama 31
Sejak Mei 2000.

Angka ini menjadi rekor.
Sejarah baru Indonesia karena
Melampaui rekor tertinggi sebelumnya.
Di tahun 2000.
Dengan nilai surplus.
Juga akan proaktif serta antisipatif.
Terhadap dinamika perekonomian.
Dan perdagangan global dengan mengeluarkan.
Berbagai strategi kebijakan.
Di antaranya mendukung peningkatan nilai tambah.
Produk yang diperdagangkan melalui
Hilirisasi industri, transisi perdagangan.
Hijau, peningkatan akses pasar.
Internasional melalui perjanjian perdagangan.
Pameran, maupun misi dagang.
Menguatkan pasar dalam negeri dengan menjaga
Stabilitas harga dan ketersediaan barang.